Seorang perempuan juru parkir liar ini berupaya menyelamatkan sepeda motor.
Dari incaran petugas suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Yang tengah menggelar razia parkir liar di kawasan Senen, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Dengan sekuat tenaga, wanita ini menggenggam erat sepeda motornya.
Hingga petugas kesulitan untuk mengangkutnya ke atas truk.
Dalam razia, sebanyak 9 kendaraan berhasil diangkut dari dua titik.
Di kawasan Pasar Senen dan Pasar Baru.
Tugas gabungan dari BNN, TNI Polri, Satpol PP, dan Bea dan Cukai.
Pada Kamis menyasar sejumlah tempat hiburan malam yang ramai pengunjung menjelang akhir tahun.
Para pengunjung diperiksa dan digeledah barang bawaannya, termasuk milik para wanita pemandu lagu.
Tes urin pun dilakukan untuk mengetahui ada tidaknya kandungan narkoba dan obat-obatan psikotropika.
Dari hasil pemeriksaan, dua pengunjung kedapatan membawa obat-obatan psikotropika di saku celananya.
Hasil tes urin juga menunjukkan keduanya positif mengkonsumsi obat penenang jenis tramadol.
Selanjutnya keduanya diserahkan ke Satuan Narkoba Mapolres Tegal Kota.
Tugas dari Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Purbalingga, Jawa Tengah.
Terus bergerilya merazia minuman keras menjelang pergantian tahun.
Kamis siang satu persatu toko penjual miras menjadi sasaran.
Dari hasil razia, petugas menemukan ratusan botol minuman keras yang disimpan dalam lemari pendingin dan gudang.
Penjual miras ini hanya pasrah saat petugas Satpol PP Purbalingga membawa ratusan botol miras untuk disita. Hasil
mereka juga menemukan ratusan botol miras yang disimpan dalam lemari pendingin dan gudang
Tim Liputan CNN Indonesia.